Sejumlah kepala daerah menghadiri upacara pelantikan presiden dan wakil presiden di Kompleks Parlemen Jakarta.
Mereka mengucapkan selamat dan menyampaikan harapan kepada presiden dan wakil presiden baru.
Kita mengharapkan semua yang menjadi harapan masyarakat yang diungkapkan dalam proses Pilpres kemarin.
Insya Allah bisa segera terlaksana. Mendoakan Bapak Presiden Joko Widodo dan Wakil Presiden Bapak Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Selalu diberikan kesehatan untuk bisa menjalankan amanat ini dengan sebaik-baiknya.
Masyarakat Indonesia menitipkan amanat ini kepada beliau-beliau dan kami percaya insya Allah bisa ditunaikan dengan sebaik-baiknya.
Terakhir, Pak Jokowi memberikan penguatan bagaimana kerja bersama untuk kemajuan bangsa.
Artinya bahwa we need strong partnership.
Jadi strong partnership saya rasa itu yang di-underline oleh Pak Jokowi beberapa hari terakhir ini.
Bagaimana kerja bersama untuk kemajuan bangsa. Mudah-mudahan semuanya bisa bersatu padu.
Akan menghadapi tantangan yang tidak ringan. Oleh karena itu,
Maka hari ini saatnya kita bersatu, saatnya kita mendukung untuk menentukan nasib bersama di periode yang kedua.
Kalau saya tugas sebagai gubernur tentu memperkuat posisi itu dari daerah.
Sehingga yang menjadi keputusan politik, oh ini bisnisnya mesti cepat, easy doing business semua mesti dilaksanakan, pencegahan korupsi mesti berjalan di daerah.